Persoalan beras kembali muncul di awal 2023 ini.
Tak hanya persoalan minyak, kini stok beras ikutan menipis.
Di Pasar Induk Beras Cipinang, Jakarta Timur, stok beras sulit terpenuhi sejak 6 bulan terakhir.
Ujungnya harga beras jadi naik.
Dan untuk membahasnya sudah bersama saya melalui sambungan telepon Zulkifli Rashid.
Ketua Koperasi Pasar Induk Beras Cipinang.
Selamat pagi Pak Zulkifli.
Sekaligus menduduki pemuncak klasemen.
Selamat pagi Pak Zulkifli.
Salam sehat, terima kasih sudah bergabung bersama kami, Pak.
Ya, Pak Zulkifli, ini terkait dengan beras yang menipis mungkin ya.
Kita bicara mengenai pemerintah telah mengeluarkan kebijakan impor.
Namun di sisi lain stok beras pasar induk semakin menipis, Pak.
Kenapa bisa stoknya menipis nih, Pak?
Ya, stok menipis lantaran permintaan konsumen banyak.
Dan satu-satunya beras yang ada sekarang adalah Bulog ya.
Dolok Jaya.
Kalau beras dari daerah otomatis sudah nggak ada sama sekali yang mengalir untuk ke pasar induk.
Bapak mungkin sudah bisa mendapatkan informasi mengapa beras yang didistribusi daerah menipis.
Dan mengapa di Jakarta yang seharusnya bisa mengakomodir demand.
Ataupun kebutuhan warga jalur baik berkurang, Pak?
Yang jelas masalahnya itu kan masalah nggak panen, Mas.
Daerah di semua lini daerah itu kan nggak ada yang panen.
Jadi makanya sekarang justru.
Orang daerah itu juga kekurang beras.
Malah terbalik sekarang, Mas, justru orang daerah yang mencari beras untuk ke pasar induk.
Saat ini loh Mas.
Hasil seperti Bapak katakan tadi, stoknya semakin berkurang karena demand-nya harus kompetitif ya, Pak.
Dengan masyarakat di luar Jabodetabek, Pak?
Ya sebenarnya begini.
Untuk kami ini sebagai pelaku pasar yang ditugaskan oleh Bulog itu.
Kami tidak dibenarkan untuk mengirim beras keluar Jabotabek. Itu.
Suatu kendala juga.
Yang saya berharap di sini kalau bisa pemerintah membuka link untuk ke Jabodetabek.
Luar Jabodetabek, sebab kenapa?
Semuanya di luar Jabodetabek itu kan juga keluarga dan masyarakat Indonesia juga.
Jadi dia banyak protes sama kami, Mas.
Jadi intinya memang Bulog sudah berbuat semaksimal mungkin untuk mengeluarkan stoknya yang ada.
Tapi namun permintaan itu tetap lebih besar daripada.
Yang didistribusikan, makanya itu terjadi kendala seperti itu terus gitu loh.
Belum sampai saat ini masih belum turun harga beras, malah masih stagnan harga beras ya.
Beras medium itu di pasar itu masih berkisar 10.000.
Ya, Pak Zul, kalau kita bicara mengenai stok beras, apakah benar stok beras di pasar induk masih cukup hanya sampai 5 hari saja, Pak?
Masalah cukup 4 dan 5 hari itu.
Itu nggak kapasitas saya untuk menjawab.
Saya juga sudah pernah ditegur, itu bukan saya.
Jadi maksudnya bagi per Januari kemarin stok beras itu adalah 25 ribu ton per 1 Januari ya. Pas.
Pada akhir Januari itu stok beras itu lebih kurang 12.000 ton.
Sampai sekarang pun juga masih tetap berkurang ya.
Tapi kenapa pasokan dari daerah itu yang nggak ada?
Ini sangat mengkhawatirkan sekali.
Tapi kalau bisa kami berharap di sini.
Capres satu-satunya adalah Bu.
Tapi kalau bisa Bulog itu apakah Bulog sampai saat ini dia mempunyai stok yang cukup?
Kami juga nggak tahu.
Sebab salahnya kelihatannya sampai hari ini.
Sampai saat ini untuk pasokan dari Bulog ini agak tersendat-sendat. Nah.
Nak bikin dari SPSKDO itu masih bisa mencapai 1-2 hari atau 3 hari.
Kalau bisa hal seperti ini, kalau bisa secepat mungkin untuk bisa menyelesaikan permasalahan itu, Mas.
Bapak katakan tadi sisa
Ribu ton ya Pak ya di pertengahan Februari ini.
Berarti tidak akan cukup sampai akhir bulan, Pak.
Sementara di satu sisi Bulog tadi dikatakan distribusinya mungkin birokrasinya.
Ataupun prosedurnya yang memang agak lamban dalam artian jalurnya, Pak.
Mungkin Bapak bisa sedikit memberikan deskripsi, Pak.
Ini untuk administrasi pembuatan SPSKDO, Mas ya.
Do itu kan kalau kita mengeluarkan.
Kita akan pertama kali mengajukan permohonan.
Sudah kita mengajukan ke permohonan ke Allah.
Keluarlah SPS, surat perintah store.
Sudah itu kita store.
Sudah setor, kita akan dicek dulu duit kita yang masuk ke bank terkait.
Sesudah itu baru diterbitkan SO untuk pengeluaran barang.
Di situlah kendalanya agak terlambat.
Entah apa permasalahan.
Mungkin orang terlalu banyak juga mengajukan permohonan.
Sekarang mungkin kendalanya itu, Mas.
Kalau Bapak katakan tadi dengan banyaknya permintaan.
Di satu sisi juga.
Luar Jabodetabek permintaannya ke kawasan Jakarta juga.
Mengenai stok tadi Bapak mengklaim.
Bapak tidak berani menjawab stok ada sisa sampai 5 hari, Pak.
Mengapa begitu, Pak?
Ya, kalau perkiraan saya stok sampai hari ini ya masih lebih kurang.
Ini lebih kurang nih perkiraan saya ya Mas.
Kalau ini sebenarnya kan data.
Ini kan adalah food station yang punya.
Takut saya disalahin lagi.
Ini tidak akan saya jawab ya.
Untuk berapa hari ini nggak saya.
Di perkiraan saya lebih kurang 15.000 ton.
Ribu ton per hari ini kelihatannya stok yang ada.
Lebih kurang ya Mas ya.
Dengan food station yang harusnya ada, berapa?
Berapa Pak proporsi yang sangat idealnya Pak?
Hingga akhir Februari, Pak.
Kalau yang idealnya stok pasar induk itu 40 atau 45 ribu ton.
Sebab kenapa kebutuhan DKI ini Jabodetabeknya 2.500 ton atau 3.000 ton per hari.
Pak, berarti dengan 15 ribu tadi sisanya, sementara kebutuhan idealnya 45 ribu ton.
Kemudian konsumsi Jakarta 2000 ton per hari itu sangat sangat tipis sekali ya Pak ya.
Tapi saya tidak akan menjawab 4 hari dan 5 hari hal di sini.
Nggak mau ya.
Nanti takut saya disalahkan.
Intinya stok ini sangat mengkhawatirkan.
Apalagi kita sebentar lagi sudah menghadapi bulan puasa dan puasa ya.
Panen itu nanti juga bulan Maret, nanti akhir Maret baru akan panen, Mas. Jadi.
Ini yang memang harus diperhatikan.
Kalau bisa, ini permintaan saya sebagai pelaku pasar.
Bulog itu benar-benar memperhatikan yang satu bulan ini.
Kalau seandainya ada stok 300 ribu ton atau 500 ribu ton yang dibicarakan itu kok kenapa?
Nggak usah lah.
Kalau bisa kita keluarkan aja secukupnya berapa meminta pasar diberi.
Kalaulah bisa yang bisa menurunkan beras.
Harga beras di pasar.
Jadi ada dua faktor, Mas.
Yang pertama panen.
Panen itu sendiri yang bisa menurunkan harga beras.
Permintaan pasar umpamanya 10 ton diberi oleh Bulog itu 25 atau 20 atau 25 ribu ton.
Itulah yang akan bisa menurunkan harga.
Kalau 10.000 permintaan pasar diberi 5 atau 8 itu belum tentu untuk menyelesaikan masalah, Mas.
Pak, berarti dengan kondisi tadi Bapak katakan panen raya mungkin baru Maret.
Sementara sekarang sudah pertengahan.
Bulan.
Hampir satu bulan menunggu dengan stok yang menipis.
Berarti kondisinya darurat.
Dan sebenarnya seperti apa sih Pak prosedur dari Bulog? Tadi Bapak katakan birokrasinya, kemudian administrasinya lamban.
Lalu mereka tidak memberikan distribusi sesuai dengan permintaan.
Apa yang bisa Bapak evaluasi terhadap kinerja selama ini, Pak?
Tidak bisa mengevaluasi, Mas, cuman saya bisa menghimbau ya.
Kami sebagai pelaku pasar dan kami cuma bisa menghimbau.
Lakukanlah yang terbaik oleh pemerintah.
Untuk jangka 1 dan 1,5 bulan ini.
Berapa ada stok ya keluarkanlah.
Nggak usah kita takut-takut untuk mengeluarkan stok.
Sudah panen nanti itu semua stok yang ada di Bulog itu kami sudah nggak memerlukan lagi.
Yang perlu hanya 1 dan 1,5 bulan ini yang sangat dibutuhkan, diperlukan.
Pak, kondisi ini berulang terjadi.
Apakah di tahun ini yang paling buruk, Pak?
Ini terjadinya boleh saya rasa.
Siklusnya itu lebih 7 atau 10 tahun.
Ini kejadiannya dulu kan pernah tahun 2017 atau tahun 2018 awal ya. 17.
Akhir dan 18 awal.
Di situlah terjadi ini.
Dari situ sampai sekarang itu masih panen itu juga masih bagus ya.
Tapi sekarang-sekarang ini saya dari bulan Agustus saya sudah menyampaikan.
Sama pemerintah dan teman-teman media semuanya.
Akan terjadi kekurangan beras Januari, Februari yang akan datang.
Ini benar-benar terjadi, Mas.
Prediksi saya itu nggak meleset.
Benar-benar terjadi sampai sekarang.
Iya, Bapak ketika mengajukan prediksi ini lalu seperti apa respon pemerintah, Pak?
Karena terbukti sampai sekarang lamban distribusinya dari Bulog salah satunya.
Kalau pemerintah menanggapi dalam catatan itu datanya.
Dia berpegang dengan data.
Data itu cukup dan lengkap.
Tapi data itu kalau menurut saya sebagai pelaku pasar kami.
Sebenarnya kami nggak mau tahu terlalu jauh lah ya.
Tapi data itu nggak akurat menurut pendapat saya, Mas.
Inilah yang terjadi gonjang-ganjing sampai sekarang ini.
Pak, ini yang menarik adalah Mentan melakukan panen raya nih Pak di Serang, Banten ya.
Pada tanggal 8 kemarin.
Dan mengatakan bahwasannya kondisi beras aman hingga Lebaran.
Karena pasokannya sudah mencapai sekitar minimal 30 ribu ton akhir bulan ini.
Bagaimana Anda menyikapi pernyataan ini, Pak?
Saya menyikapi terakhir itu saya mengatakan itu.
Saya juga sebenarnya nggak mau terlalu jauh lah.
Saya Pak Menteri, kalau saya membantah Bapak Menteri kan saya nggak enak.
Tapi dalam catatan saya, amatan saya itu dalam itu kurang benar ya.
Sebab dengan posisi kita lagi kurang ini, tapi kita mengatakan masih lebih.
Masih mempunyai stok, masih ada yang mau panen.
Panen itu akan terjadi nanti bulan Maret, akhir Maret itu.
Itu yang jelas.
Ya, lalu solusi sejauh ini seperti apa, Pak?
Mengingat tadi permintaan juga banyak dari luar Jakarta dan sekitarnya, Pak.
Solusi saya cuma berharap satu.
Mas, kami apalah daya ya Mas.
Kami tidak akan bisa berbuat apa-apa terkecuali pemerintah yang bisa berbuat.
Pak Bapak Presiden sendiri mengatakan di 79 daerah itu kekurang beras.
Dan lagi beras yang punya itu beras adalah pemerintah.
Berarti pemerintah yang punya, Bulog itu adalah penyalur.
Menyalurkan untuk memperpanjang tangan.
Ya kalau bisa berapa ada stoknya.
Kita lepas saja lah untuk satu bulan setengah ini, Mas.
Masalah ini sangat kritis sekali stok yang dipunyai oleh.
Kalau kita lihat oleh Pasar Induk Station, Mas.
Baik, Pak Zulkifli Rashid.
Terima kasih untuk perbincangan hari ini.
Selamat pagi, Pak.
Salam sehat selalu, Pak.